Uyut, kenapa Uyut ninggalin Sita, Uyut?
Kamu berdoa ya sama Allah.
Supaya Eyang Uyut tenang di sana.
Kamu jangan sembarangan ngomong.
Nenek nggak mungkin meninggal.
Tapi kan Nenek lagi sehat-sehatnya, Andre.
Ma, ini bukan akal-akalan Mama lagi kan?
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ya udah, aku pulang sekarang.
Kamu kenapa sih?
Lah, nenek udah nggak ada.
Udah deh, jangan bercanda.
Enggak, aku nggak bercanda lah. Tadi barusan mama telepon aku.
Udah, kita harus pulang sekarang.
Ya udah, ayo. Eyang meninggal.
Zara mau lihat.
Lara, diam ya.
Oma udah bilang diam, diam. Jangan nangis terus.
Kalau kamu nangis terus, kamu sama sekali nggak boleh lihat Eyang Iyut.
Eyang Uyut meninggal karena digigit ular putih kan?
Ular putih yang Oma kasih.
Gak ada yang namanya ular putih.
Gak ada, gak ada, gak ada, gak ada.
Gak ada ular putih, paham?
Kuping gak sih kamu?
Gak ada ular putih.
Lara lihat sendiri.
Ada ular putih.
Oma bawa ular putih ke Eyang Uyut.
Ular putih yang jahat.
Lara, kalau kamu bilang-bilang ular putih, ular putih, ular putih, gak ada ular putih.
Dan kalau kamu sebut-sebut lagi nama ular putih, ular putih, ular putih, nanti Oma akan kurung kamu sama-sama dengan ular putih.
Supaya kamu digigit, kamu mau digigit? Mau?
Tante, apa-apaan sih, Tante?
tante ngapain sih pakai gitu gituin lara
Lara.

Takut. Lara nggak mau kayak Oma. Lara, nggak ada ular putih, Lara. Nggak ada. Tante.
Jangan bilang kalau tante ada hubungannya sama kematian nenek.
Jangan bilang kalau tante ada hubungannya sama kematian nenek.
Tante, jawab dengan jujur, Tante.
Bilang sama aku kalau tante tuh nggak ada hubungannya dengan kematian nenek.
Enggak, Lil. Bukan begitu.
Bukan, bukan tante.
Lara tuh kan masih polos anaknya.
Dia nggak mungkin ngomong sesuatu yang nggak benar, Tante.
Lara tuh kan jujur.
Sekarang Tante bilang, Tante ada hubungannya dengan kematian nenek apa enggak?
Lil, tante itu nggak sengaja, betul nggak sengaja, itu kecelakaan, Lil.
Malah kalau dipikir-pikir lagi, sebetulnya penyebabnya itu adalah kamu.
Enggak, Tante. Tante jangan coba-coba kambing hitamkan aku di sini, Tante.
Pada saat kejadian aja aku nggak ada. Jadi tante jangan sembarangan deh.
Lil, dengar. Kamu ingat waktu kemarin kamu bertengkar sama tante di halaman belakang?
Terus tiba-tiba kamu kan motong kabel putih kan di kolam renang, kamu ingat gak?
Kabel? Tapi itu kan aku nggak.
Ya, itu sebabnya, Lila.
Jadi maksud Lara ular putih itu kabel.
Oh, itu kabel itu.
Jadi karena kabel itu,
Tante, jangan bilang Tante sengaja naruh kabel itu di sana, Tante.
Iya. Tapi itu semua kecelakaan. Itu semua kecelakaan. Tante nggak sengaja, sumpah, sumpah. Tante nggak bohong.
Tante itu tadi berantem, bertengkar sama nenek. Saking dahsyatnya pertengkaran, nggak sengaja tante dorong nenek kecebur ke kolam renang.
Tante udah berusaha cari pertolongan. Tante lihat ada tongkat kan dekat kolam renang. Tante lari, Tante ambil, Tante mau balik lagi. Kaki Tante keserimpet kabel itu, Tante jatuh. Kan kabelnya masuk ke air.
Ya akhirnya nyetrum. Nenek kesetrum sampai mati, Lil.
Ya Tuhan, ya Tuhan, Tante.
Kayaknya Lara lihat semuanya, Lil. Kalau sampai anak itu ngadu, kita habis. Habis.
Tante, aduh Tante, kenapa sih? Kenapa sih Tante tuh selalu aja melakukan, ya ampun Tante. Terus sekarang kayak gimana caranya?
Hakim innaka laminal.
Ala siratim.
Kenapa Uyut ninggalin Sita, Uyut? Kenapa Sita sayang sama Uyut?
Sita, kamu berdoa ya sama Allah supaya Eyang Uyut tenang.
Cantik, mau ke mana? Bapak, maaf Pak, saya lagi buru-buru. Lu sopan sedikit dong sama calon mertua. Hah? Calon mertua maksudnya? Lah, gua kan bapaknya si Mirza, ya kan? Gua tahu lu deketin dia supaya dia jadi pendamping lu, ya kan? Sian banget.
Anak gue ya, dapet cewek kayak lo.
Saya lagi tidak ingin membicarakan itu. Eh, gua juga bukan mau ngomongin itu. Eh, gua ke sini mau ngasih
Lu peringatan, ya. Anak gua memang bego.
Tapi lu jangan harap bisa memikat dia.
Lu tipu dia mentah-mentah.
Eh, lu itu kagak ada harganya, tau nggak?
Lu kan nggak bisa ngasih keturunan, ya?
Lu suruh lah si Mirza tanggung jawab sama lu.
Enak aja lu tahu diri dong.
Lu itu ibarat sampah, tau nggak?
Gue dikasih aja kagak mau lu.
Si Mirza itu biar begitu, harusnya dapat cewek jauh lebih bagus.
Ya Allah, aku kok baru sadar sih.
Lara nggak kamu ajak ke pemakaman?
Aku yang nggak ngajak.
Dia kan masih kecil.
Aku takutnya dia shock dengan keadaan seperti itu.
Takutnya dia buat masalah di sana.
Terus sekarang dia di mana lagi?
Lara nggak sedih.
Lara takut salah. Lara.
Takut salah.
Takut salah kenapa, sayang?
Lara kan gak salah apa.

sampai jumpa di video selanjutnya